Hukuman mati dijatuhkan Pengadilan Tinggi Bandung, Jawa Barat kepada Heri Wirawan, pemerkosa 13 santriwati.
Heri juga harus membayar restitusi kepada para korban 331 juta rupiah.
Banyak yang memberi apresiasi atas putusan ini, tapi ada juga yang menilai bahwa ini bukan hukuman yang tepat untuk pelaku kejahatan seksual.
Dan pertanyaan berikutnya, bagaimana dengan pelaku kejahatan seksual lain yang bisa jadi tidak terekspos kasusnya sebesar ini?
Kita bahas bersama narasumber Ketua Komnas HAM RI Ahmad Taufan Damanik.
Pak Taufan, selamat sore. Selamat sore, selamat malam ini di Jayapura. Oh, sudah di Jayapura sudah malam. Terima kasih Pak Taufan atas waktu Anda malam ini. Dan juga ada pakar hukum pidana Universitas Indonesia, Bapak Ahyar Salmi. Pak Ahyar, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih. Selamat malam, Pak Taufan. Ya, terima kasih waktunya Bapak-bapak pada hari ini. Saya ke Pak Taufan dulu. Pak Taufan, bagaimana stance Komnas HAM atas putusan ini? Ya, kita tentu saja harus menghormati ya putusan pengadilan sebagai satu institusi resmi yang memang diatur dalam sistem hukum kita gitu.
Tetapi sebagaimana lembaga kami katakan sejak awal, tidak hanya untuk kasus ini ya.
Tapi untuk seluruh kasus yang berkaitan dengan hukuman mati, sikap Komnas HAM jelas.
Sebagai lembaga negara di bidang asasi manusia, kami selalu menyampaikan bahwa dalam standar hak asasi manusia yang universal,
Hukuman mati itu sudah diabolisi.
Banyak negara yang sekarang sudah menghapuskan hukuman mati.
Hanya tinggal sedikit negara, termasuk Indonesia.
Tetapi kalau kita lihat roadmap pemidanaan di Indonesia.
Sebetulnya kita pelan pelan bertahap tahap sedang masuk kepada langkah langkah untuk menuju abolisi.
KUHP kita kan meskipun masih ada pasal hukuman mati, tetapi tidak serta merta.
Diberikan waktu tertentu misalnya untuk asesmen, penilaian apakah.
Terpidana matinya mengalami perubahan perilaku atau pertobatan misalnya atau tidak misalnya.
Kalau iya, maka kemudian dia diturunkan hukumannya menjadi hukuman seumur hidup.
Atau yang di bawah itu.
Jadi ada langkah-langkah begitu, karenanya kami ingin nanti ya.
Kalau misalnya pengacara atau terpidana ini mengajukan kasasi.
Kita berharap hakim kasasi memberikan pertimbangan pertimbangan berdasarkan nilai nilai universal asasi manusia.
Pasal 28 ayat I ayat 1 itu juga menghormati hak hidup dari setiap orang ya.
Yang tidak bisa dikurangi, jadi termasuk hak asasi yang absolut.
Tidak bisa dikurangi dalam kondisi atau situasi apa pun itu.
Itu saya kira komentar kami, tetapi sekali lagi kami harus menghormati.
Kita semua rakyat Indonesia harus menghormati keputusan pengadilan.
Karena itulah keputusan dari institusi resmi dalam proses peradilan yang diatur oleh sistem hukum kita.
Kami juga menghormati sekali ya.
Restitusi itu, walau kami sebetulnya sangat berharap itu menjadi tanggung jawab juga.
Tanggung jawab negara gitu ya.
Jadi tidak hanya pelaku dalam hal ini.
Saudara Heri Wirawan, tapi juga tanggung jawab negara.
Ada yang bagus juga tentang pelibatan dari tanggung jawab pemerintah daerah.
Untuk mengurusi masa depan dari korban maupun bayi-bayi dari korban ini.
Itu saya kira keputusan yang juga kita harus hormati, apresiasi bahkan.
Karena ini terobosan-terobosan dalam.
sistem pidana kita.
Berikutnya ke Pak Ahyar.
Pak Ahyar, tapi bagaimanapun juga apakah ini hukuman tertinggi?
Yang dijatuhkan kepada predator seksual di Indonesia sejauh ini, Pak Akhyar?
Ya, yang sepengetahuan saya baru ini kasus yang pertama ya.
Tentang hukuman mati.
Seperti dikatakan tadi, pro dan kontra.
Pastilah saya berbeda dengan Pak Taufan.
Beliau mengatakan tidak tepat, menurut saya ini sangat tepat.
Pasal 81 Undang-Undang tentang perlindungan apa.
Sistem peradilan pidana kita.
Itu sangat sangat memenuhi unsur unsur yang ada di sana.
Nah, inilah persoalan tadi ada abolisi.
Itu menurut saya adalah tidak tepat apa yang beliau ungkapkan di situ.
Bahkan undang-undang kita selalu memproduk.
Ini salah satu yang terakhir memproduk hukuman mati ini masalah.
Pemerkosaan terhadap anak ini tadi.
Karena dahulu kan banyak yang sangat memiris tidak bisa dipidana mati.
Nah, ini kalau bicara abolisi de facto, ini ada teori dari Prof. Said Tafi.
Ini disertasi beliau.
Di Indonesia dikatakan pidana mati tidak dilaksanakan.
Padahal setelah itu dilaksanakan kasus Hengki Tupanawayal.
Pada tahun 80-an, kemudian Husni Kasdut.
Jadi kita menurut saya, inilah kita ini kan negara merdeka.
Kita mempunyai hak sendiri untuk mengatur hukum kita.
Tidak perlu kita tunduk terhadap negara yang lain.
Saya ingin sampaikan juga, bicara hak asasi manusia.
Saya kira Amerika itu lebih tua dari kita pelaksanaannya.
Di Amerika itu pidana mati masih dipertahankan di beberapa negara bagian.
Jadi nggak juga dihapus di semua, masih banyak yang harga besar.
Kita anggap Singapura, Singapura kurang majunya apa dari kita ya.
Ini juga ada pidana mati di situ. Di ASEAN masih ada.
Bahkan yang terakhir di Filipina, ada Duterte ingin lagi melaksanakan pidana mati.
Ya, jadi kalau menurut saya keberadaan pidana mati.
Tidak relevan lagi kita membawa dengan undang-undang dasar kita.
Karena itu sudah berapa kali diuji secara material.
Itu ke Mahkamah Konstitusi mengatakan konstitusional.
Tidak bertentangan dengan konstitusi kita.
Jadi buat saya itu sudah final, sudah basi kita berbicara.
Ini bertentangan dengan undang-undang dasar kita.
Tinggal permasalahannya adalah apakah sesuatu perbuatan orang sudah pantas nggak dipidana mati?
Oke, pertimbangannya di situ.
Beberapa ini kita kali kedua dengan Pak Taufan.
Diskusi pasti berseberangan terus. Mudah-mudahan suatu saat di forum yang hadir langsung tuh enak kita diskusi.
Apakah Komnas HAM nanti undang, saya akan hadir juga di situ.
Jadi ini tepat menurut saya.
Justru sangat keliru putusan pengadilan negeri saat yang itu.
Dia mengatakan pidana mati bertentangan dengan azazi manusia.
Itu adalah ranah dari uji material, bukan dari pertimbangan seorang hakim.
Nah, ini pengadilan negeri waktu menurut saya itu mengambil alih.
Tanda kutip kewenangan di Mahkamah Konstitusi atau Mahkamah Agung.
Tergantung level undang-undangnya di mana kan.
Bahwa menurut dia bahwa ini nggak tepat.
Dilaksanakan pidana mati dengan perbuatan masih ada hal-hal yang meringankan.
Itu masih sangat saya bisa menerima lah.
Tetapi dengan pertimbangan yang kemarin dikatakan.
Ini bertentangan dengan hak asasi manusia. Ini bukan lagi uji material.
Ini sudah menjadi hukum positif kita kok.
Oke, itu adalah bentuk hukum yang tertinggi ya.
Yang dimiliki hukum Indonesia saat ini ya, Bapak-bapak.
Jadi memang opsinya memang untuk hukuman tertinggi itu yang saat ini dimiliki Indonesia gitu ya Pak Ahyar ya?
Betul, betul. Ini hukuman yang tertinggi di kita.
Kita masih merujuk kepada pasal 10.
KUHP kita itu hierarki dari masalah pidana.
Hukuman kita. Yang pertama hukuman pokok, hukuman tambahan.
Hukuman pokok ya hukuman mati, penjara dan segala macam diatur dalam sistem pidana kita, diatur dalam pasal 10 KUHP kita.
Itu ada masih. Nah, di dalam RUU ini memang ada perubahan, tapi tetap ada pidana mati di situ.
Dia merupakan salah satu opsi.
Jadi ingin juga saya sampaikan kepada masyarakat, ada dua hal di dalam RUU KUHP kita di situ.
Ada yang ditunggu 10 tahun.
Saya juga mengkritik 10 tahun ini dasarnya apa.
Begitu lama menunggunya, itu penderitaan juga buat orang kalau dia dipidana mati.
Tapi sekarang sudah tidak 10 tahun lagi, Pak.
Bahkan ada yang 20 tahun sudah menunggu, belum juga dipidana mati juga masih.
Ada informasi dari Kontras ini.
Ya, ya, itu pelaksanaannya.
Ini yang diatur dalam undang-undang sekarang.
Jadi kalau dulu itu nggak diatur dalam undang-undang, dia terjadi saja.
Itu saya kritik benar.
saya tulis masalah pidana mati pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Judulnya Eksistensi Pidana Mati.
Itu buku saya bisa dibaca di situ.
Itu saya kritik.
Itu penderitaan tersendiri buat orang itu.
Menunggu yang lama.
Ini harus ada.
Sekarang sudah ada kepastian hukum 10 tahun.
Menurut saya ini juga kelamaan 10 tahun. Baik.
Pak Taufan silahkan.
Yakini bagian dari upaya terus menerus untuk menyesuaikan diri ke dalam standar hak asasi.
Bukan kepada perintah satu negara tertentu.
Komitmen Indonesia untuk menjalankan hak asasi manusia.
Bukan perintah dari satu negara tertentu.
Tapi komitmen Indonesia sebagai bagian dari komitmen global.
Kita anggota Dewan HAM.
Apakah kita diperintah di Dewan HAM?
Tidak, kita justru punya suara.
Dan karena itu mestinya Indonesia juga komit dengan standar hak asasi manusia yang bersifat universal.
Tapi sekali lagi saya katakan, kita menghormati keputusan pengadilan.
Nanti kita lihatlah mudah-mudahan.
Di dalam kasasi akan ada langkah langkah yang lebih progresif.
Dari hakim kasasinya.
Sekali lagi kita menghormati putusan pengadilan.
Baik, baik Bapak-bapak, kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih membahas soal hukuman pidana mati yang diputuskan oleh Pengadilan Tinggi Bandung.
Kepada terdakwa Heri Wirawan.
Pemerkosa 13 santriwati.
Ada dua narasumber yang masih bergabung bersama saya.
Adalah Ketua Komnas HAM RI Ahmad Taufan Damanik.
Dan juga pakar hukum pidana UI Ahyar Salmi.
Saya ke Pak Taufan terlebih dahulu.
Pak Taufan, bagaimanapun kita tahu sekarang Indonesia memang masih belum menghapus hukuman mati ini.
Tapi kemudian juga sudah meratifikasi beberapa konvensi hak asasi PBB.
Tapi bagaimana sekarang?
Memberikan apa ya?
Memberikan pertimbangan ya.
Memberikan pertimbangan yang paling tepat untuk menerapkan hukuman ini.
Apakah itu juga pernah atau mungkin sedang dikaji oleh Komnas HAM?
Iya, kita sudah beberapa kali menyampaikan pandangan kita.
Terutama ketika penyusunan RKUHP.
Jadi pandangan pandangan itu sudah kami sampaikan.
Tetapi sekali lagi kami memang menyadari tidak mudah bagi pemerintah Indonesia.

Melakukan proses abolisi.
Jadi ada tahapan-tahapan ke arah itu.
Yang kita harapkan dari pemerintah adalah langkah yang konsisten.
Jadi tidak lagi tiba-tiba menghasilkan satu perundang-undangan.
Yang justru tidak searah atau selaras dengan langkah langkah.
Atau tahapan-tahapan menuju abolisi.
Yang mungkin saja 20 atau 30 tahun ke depan.
Tapi harus disiapkan sejak sekarang.
Karena itu merupakan bagian dari komitmen Indonesia sebagai anggota PBB.
Sebagai anggota Dewan Hak Asasi Manusia.
Dan ini sekarang akan running lagi.
Untuk menjadi calon anggota Dewan HAM.
Tetapi khusus untuk kasus Heri Wirawan ini.
Kita menghormati apa pun putusan pengadilan.
Karena pengadilan punya otonomi, independensi untuk memutuskan segala sesuatu.
Hanya harapan kami mungkin nanti dikasasi.
Bisa ada pertimbangan-pertimbangan yang menyangkut hak asasi manusia.
Lebih jauh fokus Komnas HAM sekarang justru adalah fokus kepada korban ya.
Restitusi yang tadi kami katakan ya sudah diponis itu, ya sudah diputuskan itu.
Itu menurut kami tidak mencukupi.
Harus ada tanggung jawab negara.
Juga dalam tahap rehabilitasi pertolongan kepada korban.
Dan juga kepada bayi bayi yang dilahirkan dari proses perkosaan ini.
Kami juga concern ke soal itu dan kita mendorong semua pihak untuk berperan serta.
Termasuk juga masyarakat umum ya, yang kadang-kadang memberikan label stigma.
Kepada korban korban kekerasan seksual sehingga mereka mengalami.
Persoalan yang lebih serius dari persoalan yang utama.
Tadi dalam arti sebagai korban perkosaan.
Oke, karena Anda sudah membahas soal korban, saya ke Pak Ahyar juga berkaitan dengan korban.
Apakah betul hukum di Indonesia ini masih tidak berpihak kepada korban pemerkosaan?
Jadi memang hanya fokus kepada pelaku saja tapi tidak melihat korban.
Jadi tidak memberikan kompensasi yang tepat, yang maksimal kepada korban.
Ya, terima kasih.
Justru sebetulnya kita kan hukum acara kita masih kuhap ya sampai saat sekarang.
Kita tuh lebih memihak, melindungi, tanda kutip itu adalah pelaku, belum korban.
Pelaku yang kita lindungi.
Maka ini teman-teman di Komnas HAM kan lebih banyak ini mengatakan jangan dihukum mati.
Yang dilihat adalah si korban dilupakan, si pelaku.
Ini memang di dalam KUHAP kita itu pelaku. Lihat aja hak pelaku begitu banyak ada di situ.
Korban itu paling ada ganti rugi.
Salah satu untuk dikembalikan hak dia kalau ada kesalahan. Nah,
Itu nggak kita salahkan juga karena baru tentang viktimologi.
Ilmu tentang korban kejahatan tindak pidana berkembang di kita sekitar di pertengahan tahun 80.
Saya ikut juga dengan Prof. Sahetapy, Dr. Arief Dausita, itu dikatakan Bapak apa namanya perlindungan korban.
Nah, LPSK kan juga berlaku.
Belakangan baru kita ada, baru kita memperhatikan korban.
Selama ini kita melihat si pelaku yang banyak dilindungi.
Dia bisa 24 jam ketemu dengan ini, bisa begini, bisa gitu.
Korban bagaimana? Kurang kita perhatikan.
Saya setuju dengan Pak Taufan, negara lebih banyak juga memperhatikan korban ini tadi.
Dia bagaimana masa depannya?
Tetapi saya sangat tidak setuju dengan putusan Pengadilan Negeri Bandung kemarin itu.
Uang restitusi itu dibebankan kepada negara.
Yang melaku siapa di dalam pidana yang diminta pertanggung jawab adalah pelaku, subjeknya.
Dia yang harus bertanggung jawab terhadap tindak pidana yang dilakukan.
Lain halnya apabila dia nggak mampu, misalnya dibuat alternatif gitu, maka ditanggung oleh negara.
Nah, itu sih masih agak masuk akal lah.
Jangan sampai orang nanti enak-enak dia melakukan memperkosa orang, negara yang bayar.
Rakyat yang bayar. Wah, itu kan enak banget dia.
jadi itu yang saya ingin tahu
Putusan pengadilan tinggi saat sekarang itu membebankan kepada yang bersangkutan.
Nah, sekiranya kalau yang bersangkutan tidak mampu, nah di sinilah mungkin peranan negara menurut saya di situ.
Itu tapi belum ada di undang-undang LPSK kita.
Harus kita robah lagi undang-undang LPSK kita.
Jadi kalau sekarang Pak Ahyar, yang harus masyarakat kawal ini apa?
Untuk memastikan korban mendapatkan pengganti.
Yang paling tepat dari apa yang dilakukan oleh Herry Wirawan ini?
Ya, menurut saya nggak tahu ya.
Apakah negara sudah menyita nggak aset-aset dari Heri Herawan?
Jangan sampai nanti itu.
LPSK sudah menghitung, ya betul. LPSK sudah menghitung aset-aset.

Karena harta benda seseorang prinsipnya jaminan bagi tanggung jawab dia.
Nah, ini yang harus segera menurut saya disita itu.
Itu yang harus diawasi.
Jangan nanti beralih tangan di sana, kita nggak ketahuan.
Gigit jari juga yang 13 yang korban ini menurut saya dia ini adalah mati sebelum meninggal nih mereka yang 13 orang ini.
Udah mati sebelum meninggal.
Pak Taufan, terakhir dari Anda.
Apa yang saat ini akan dilakukan Komnas HAM?
Terutama kita sekarang membahas fokusnya kepada korban.

Yang pertama jelas kami mendorong supaya.
RUU TPKS itu segera diketok palu.
Karena di dalam RUU TPK itu jelas itu ada banyak pasal-pasal yang menyangkut perlindungan terhadap korban.
Nah, tadi saya nggak gitu sependapat ya kalau dikatakan bahwa yang melakukan kejahatan kan korban.
Pelaku ya, dalam hal ini Heri Wirawan.
Dalam konsep hak asasi manusia, di sini juga ada unsur kelayaan negara.
Jadi negara dalam hal ini dianggap melakukan satu kesalahan pelanggaran hak asasi yang kita sebut sebagai by omission.
Bayangkan ini di banyak
Institusi ya.
Kami juga menangani beberapa kasus, tidak hanya di institusi pesantren, tapi juga di institusi agama non-Islam misalnya.
Itu terjadi, artinya ada kelalaian negara.
Karena itu negara wajib melakukan.
Dikenakan beban untuk membiayai restitusi.
Apalagi kalau kemudian pelaku ini hanya punya uang tadi 300 jutaan ya.
Untuk 12 korban dengan masa depan mereka yang masih panjang, punya bayi dan macam-macam.
Saya kira itu tidak mencukupi.
Dan sangat tidak manusiawi.
Jadi saya sekali lagi katakan.
Komnas sangat concern dengan soal korban, karena itu kita mendukung RUU TPKS itu disahkan.
Dan juga tentu kasus Herry Wirawan harus ada langkah langkah maju.
Meskipun tidak diputuskan oleh pengadilan misalnya.
Apa salahnya negara mengambil peran untuk menunjukkan ya komitmen mereka melindungi korban korban perkosaan dalam hal ini.
Anak-anak di bawah umur dan bayi-bayi mereka.
Pemerintah Jawa Barat juga harus bertanggung jawab untuk itu.
Yang lebih jauh tentu saja memperbaiki sistem.
Bayangkan ini kejadian di berbagai tempat.
Bukan hanya kasus Herry Wirawan.
Kami mencatat beberapa kasus lain.
Tetapi lagi-lagi tidak ada upaya untuk mengubah sistem.
Ya. Sehingga kemudian anak-anak di dalam institusi pendidikan keagamaan itu rentan untuk mendapatkan kekerasan seksual.
Sekali lagi, bukan hanya Heri Wirawan kasus yang ada di Indonesia.
Tapi banyak lagi dan juga bukan hanya kepada institusi pesantren.
Tapi juga institusi agama-agama yang lain.
dan pr nya adalah
PR-nya adalah.
Apakah hukuman kepada pelaku yang lain itu sudah tepat atau belum gitu ya berarti.
Pak Taufan, Pak Ahyar, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Bapak-bapak. Kita lihat perkembangan kasus ini nanti.
Terima kasih. Selamat sore.
Dan aturan baru diberlakukan bagi pelaku perjalanan dalam negeri untuk penumpang yang mendapat vaksin dosis kedua.
Wajib melampirkan dokumen kesehatan bebas COVID-19. Simak informasi selengkapnya setelah jeda.